Si Jimmy kemarin ngantar surat ini ke ruangan saya.
Belum saya buka sih memang.
Jangan pergi tanpa pengawalan.
Jangan iya iya aja dilaksanain.
Lebih baik kita menjaga.
Kita memperketat pengamanan.
Daripada kita harus kecolongan lagi.
Mama juga ya.
Kalau nggak ada sesuatu yang sangat penting.
Gak usah keluar rumah.
Ya, Mama akan dengerin kamu.
Oke, kamu gak usah khawatir.
Kamu gak bawa tas?
Kamu kok mau ke kantor?
Biasanya juga aku seringnya tinggalin di kantor mah.
Cuman kemarin ada beberapa pekerjaan.
Yang harus aku selesaiin, makanya aku bawa.
Mas Al belum baca?
Makasih ya.
Jadi aku berangkat ya.
Kok belum kamu buka?
Ngantar surat ini ke ruangan saya.
Belum saya buka sih memang.
Minta permohonan naik banding.
Mereka menanyakan ke kita.
Apa kita setuju dan bersedia?
Untuk hadir dalam persidangan.
Karena sebagai pihak keluarga korban.
Kita berhak untuk menolak.
Tapi masalah ini.
Lagi pula mama gak keberatan kok.
Toh dia sudah bertanggung jawab.
Mama gak keberatan seperti halnya.
Elsa harus dipindahkan.
Dari lapas ke.
Ya udah kalau memang itu keputusan mama.
Nanti aku wakilkan di persidangan.
Aku yang hadir ya.
Gimana ya, Ma? Aku bingung.
Mama mau menerima ini semua.
dengan apa yang sudah mereka lakuin ke mama
Pada waktu itu.
Toh bukan cuma mama yang jadi korban.
Kamu juga jadi korban kan?
Kalau kamu bisa memaafkan mereka.
mama juga harus berterus terang
Memaafkan, ya kan?
Lagi pula orang yang bisa memberikan dan melepaskan maaf kepada mereka.
Adalah orang yang hatinya sudah berdamai.
Lagi pula kalau mendendam tuh gak bagus.
Mendendam tuh bagai apa ya? Menggenggam bara. Sewaktu-waktu kita bisa terbakar.
So don't you ever, jangan pernah kita mendendam terhadap orang lain. Ya.
Iya sih benar.
Sama kayak Mas Al dulu, ya kan?
Lihat aja mukanya.
Aku mah kasihan banget liat mukanya, Mas.
Kamu dulu kurus banget.
Terlalu banyak beban pikiran.
Nah, kalau sekarang kan udah enggak.
Udah bahagia, ada yang ngurusin, udah jatuh cinta.
Kamu happy sekarang.
Itu maksudnya Andin.
Yaudah deh. Kamu katanya mau berangkat kerja kan?
Ya Mas, yaudah.
Hati-hati ya, semangat kerjanya nanti telat.
Ingat pesan saya ya.
Ayo, Mas.
Udah. Ya.
salam gak apa apa ya
Kamu benar, Nin.
Saat saya menggenggam dendam, hidup saya begitu berat.
Tapi saat dendam itu pergi.
Membuat saya mengerti apa itu cinta.
Apa itu bahagia?
Saya nggak mau hari ini kecolongan lagi.
Kalau memang masih terjadi.
Berarti kalian semua.
Itu tidak mampu menjaga rumah saya.
Saya akan cari yang mampu.
Paham, Pak Bos.
Baik, Pak Bos.